Saudara ahli, melanjutkan pertanyaan rekan saya tadi.
Mungkin bisa dijelaskan kepada kami bahwa tadi dijelaskan saudara dalam melakukan pemeriksaan kejiwaan terhadap terperiksa atau terdakwa sekarang ini.
Itu ada beberapa tahap ya, ada beberapa tahap, ada beberapa hari.
Di BAP ini juga saudara jelaskan tanggal 11, 12, 13, 15, 16 Februari ada beberapa tahap.
Mungkin bisa dilihat juga di Visum et Repertum Psikiatrum.
Sebagai review saudara nanti menjawab.
Yang saya mau pertanyakan.
Dari mungkin bisa secara inti-intinya saja, tidak perlu semuanya, tapi inti-intinya saja.
Tujuannya supaya lebih terstruktur terkait pemeriksaan tanggal 11 dengan metode tes MMPI.
Mungkin saudara bisa jelaskan secara singkat-singkat saja dan jelas.
Dalam tiap-tiap periodik itu apa yang saudara dapatkan?
Saudara terperiksa atau terdakwa saat ini?
Mungkin bisa dijelaskan.
Pada saat tanggal 11 Februari diperiksa menggunakan ini.
Tujuannya apa, hasilnya kurang lebih seperti ini.
Tadi dijelaskan bahwa ada inkonsistensi.
Inkonsistensinya seperti apa?
Jadi mungkin bisa lebih terstruktur per tanggal per tanggal.
Sehingga nanti menjadi sebuah analisa komprehensif.
Yang saudara bisa jelaskan.
Bersesuaian, bertautan gitu intinya.
Jadi mungkin bisa dijelaskan dulu.
Pada tanggal 11 Februari 2000.
Dari pukul 10 sampai pukul 14 di Bangsal Rawat Inap RSCM.
Kami melakukan tes MMPI.
Itu untuk menilai kepribadian.
Dan pada terpisah juga kita minta untuk membuat refleksi diri.
Hasil ternyata dari tes MMPI itu terperiksa nampak ada sedang.
Skala 6-nya tinggi sekali.
Itu dalam artian dia sedang sangat berhati-hati dan tidak percaya dengan orang lain.
Tapi kalau kita lihat dengan kondisi seperti ini.
Biasanya kita menggunakan alat bukan untuk menilai orang, Pak.
Tapi itu yang nanti kita pakai untuk dasar kita mengelaborasi lebih lanjut.
Kamu apa yang dirasa, apa yang ditakutkan.
Ya itu, saya nggak nyaman karena saya takut.
Tahu semua orang Indonesia menilai saya sebagai pembunuh.
Jadi wajar sekali kalau dia saat itu lagi sangat berhati-hati dan takut.
Nah, kalau dari refleksi diri yang kami dapatkan.
Kenapa kemudian pada pukul 17 sampai 17.30 kita minta ketemu ibu dan pengacara.
Karena memang di pertemuan awal saat refleksi diri.
Kita biasa membuat refleksi diri itu untuk dia bebas bercerita.
Mengungkapkan apa perasaannya.
Dia seperti apa.
Terkait kejadian perkara yang ditujukan seperti apa.
Di situ dia menulis untuk kejadian perkaranya.
Dia tidak mau bicara kalau tidak didampingi pengacaranya.
Jadi akhirnya kami menunjukkan hasil tersebut pada pengacara untuk dimediasikan.
Kelihatan sekali bahwa dari hasil itu.
Saudari Jessica benar benar bisa mengupayakan pembelaan terhadap dirinya.
Proses pikirnya baik sama ini.
Itu kan sesuatu yang wajar.
Kalau kami rasa.
Dan dia nggak mau bicara sebelum pengacaranya meyakinkan untuk bebas bercerita.
Nah, setelah diyakinkan oleh pengacara dan ibu.
Akhirnya Jessica mau menulis kronologis kejadian atau apa.
Jadi tujuan kami adalah mendapatkan fakta langsung dari yang mengalami.
Karena buat kami itu sesuatu yang penting untuk nanti kita elaborasi ke depan.
Itu buat yang tanggal.
Nah, kemudian dari tanggal 12.
Biasanya dari data ini kita melakukan analisis medico legal.
Jadi sebelum kami ketemu untuk melakukan pemeriksaan bersama tim.
Kita biasanya rapat dulu nih.
Ini ada data seperti ini, seperti ini.
Nanti kita mau melakukan pemeriksaan lanjutan untuk menanyakan berdasarkan temuan-temuan tadi.
Nah, dari situ kita secara klinis menilai tadi.
Ada gangguan kejiwaan nggak?
Tentunya ini kan satu tekanan yang besar buat dia.
Dituduh, misalnya diduga.
Melakukan suatu tindakan.
Nah, di situ kita melihat bahwa Jessica sangat tenang.
Dia bisa menghandle situasi dengan cukup baik.
Dia tidak memperlihatkan adanya ketakutan atau kecemasan.
Dia bisa bercerita dengan runut apa yang dia alami.
Dan kita melihat bahwa memang kondisi kejiwaan saat diperiksa saat itu.
Baik, nggak ada gangguan jiwa berat dalam artian nggak ada gangguan penilaian realita.
Nggak ada halusinasi.
Nggak ada waham.
Yang aduh curiga berlebih itu nggak ada.
Nah, kemudian kita juga melihat tidak ada gangguan proses pikir.
Itu yang kita nilai di tanggal 12.
Nah, pada tanggal 13 itu kita
Oh, di tanggal 12 itu pemeriksaannya juga lama tuh.
Jam 11.15 sampai 15 itu kita juga nanya tentang kepribadian dia.
Tentang kehidupan dia, bagaimana dia berelasi dengan orang.
Karena tugas kami adalah menilai kondisi kejiwaan.
Kemampuan kami adalah di sana.
Nah, pada tanggal 13 tentunya untuk sesuatu itu agar tidak objektif, tidak subjektif.
Kami biasanya juga mengukur secara statistik.
Yang biasanya kami ibaratnya kalau kita menduga ada orang sakit tipes nih.
Gejala-gejalanya ada demam, ada apa, kita butuh lab untuk mengkuantifikasi.
Karena kita tahu nih, ini orang ada sakit gula.
Tapi kita nggak tahu kadar gulanya seberapa nih.
Oh ya, pada Jessica nih kok kesannya nggak ada apa-apa gitu.
Tapi kan kita butuh fakta.
Apakah benar pada dia ada gangguan atau tidak.
Nah, itu yang kenapa pada tanggal 13 itu dari pukul 10 sampai 16 kami melakukan pemeriksaan psikologis.
Itu tujuannya adalah untuk benar-benar menilai kondisi intelektual dan kondisi bagaimana dia kepribadiannya.
Dengan TAT itu tematik apprehensive test, itu kita melihat pola-pola pikir dia seperti apa.
Harapan dia seperti apa.
Jadi dia dikasih gambar terus dia suruh menceritakan tentang gambar itu.
Dari sekian serial gambar biasanya kita akan lihat apa sih yang dia rasa, apa harapan dia gitu, itu akan terlihat.
Nah, kalau Wechsler WBIS itu tes inteligensi yang dilakukan oleh psikolog klinis kami untuk memastikan bahwa secara kognitif.
Fungsi berpikir Jessica sangat baik.
Dia mampu menerima informasi, dia mampu memberikan informasi dengan baik.
Jadi tidak ada.
Kemungkinan gangguan retardasi mental atau apa yang mempengaruhi kecakapannya memberikan informasi dan mengolah informasi.
Nah, pada tanggal 14 pada pukul 9 sampai 16 dilakukan lagi pemeriksaan aloanamnesis.
Tapi pada Jessica kita melakukan tes psikologis.
Itu kita kasih instrumen sak.
Itu yang suruh misalnya meneruskan.
Ada kata-kata ayah saya seperti apa.
Jadi kita pengen tahu situasi ininya seperti apa.
Nah, tanggal 14 itu kita memang butuh kolateral data.
Karena kan gini, bisa jadi setiap orang menilai salah terhadap diri.
Misalnya dia bilang, saya pemalu.
Tapi ternyata lingkungan bilang enggak, dia nggak pemalu.
Malah malu-maluin misalnya.
Nah, itu yang kenapa kita perlu data kolateral.
Kita minta waktu itu dihadirkan oleh polisi untuk menghadirkan ibunya.
Hani yang kebetulan mengetahui situasi.
Hanya untuk menilai kondisi mental situasi itu seperti apa saat itu.
Jadi kita dapat gambaran utuh terkait peristiwa.
Nah, kita juga minta waktu itu sore hari dari kepolisian untuk kita ditayangkan CCTV.
Hanya untuk juga melihat situasinya kayak apa sih.
Lingkungannya seperti apa?
Supaya kita tadi bisa melihat inkonsistensi data sesuai nggak nih.
Antara yang diungkapkan dengan fakta yang ada.
Karena tadi kita adalah berdasarkan fakta.
Nah, tanggal 15 sampai 13.
Kita melakukan pemeriksaan.
Karena tadi yang seperti saya jelaskan di aksis 3.
Kita perlu menyingkirkan nih.
Kalau orang diduga mengalami satu gangguan.
Ini terkait dari temuan kan dikatakan ada obat sertraline sama provelin.
Dan tadi diduga juga ada peristiwa kekerasan tentunya.
Di refleksi dirinya bilang nggak pernah ada obat.
Dan itu bukan obat dia.
Tulisan tangan Jessica.
Di situ kita akhirnya dengan persetujuan ibu.
Dan ini memang tujuannya untuk melihat ada kelainan nggak sih di otaknya.
Ataupun di rekaman otaknya untuk menyingkirkan adanya gangguan kaitan dengan kelainan di otak.
Seperti itu tujuannya.
Karena kami dasarnya dokter.
Pada terperiksa juga diberikan tugas untuk membuat gambar.
Serta karangan bebas tentang tema penolong.
Karena kalau kita lihat kan situasinya dia dalam kondisi tertekan.
Apa sih yang diharapkan, wishnya apa terkait upaya-upaya.
Ada sih nggak upaya dia untuk dapat pertolongan?
Nah, pada tanggal 16 Februari itu kembali dilakukan pada jam 9 sampai ini.
Itu juga menggunakan.
EPPS dan pengisian riwayat penyakit fisik serta penyakit kejiwaan.
Itu yang benar-benar kita lihat betul konsistensi data.
Karena kan kemarin udah kita tanyakan.
Kita kembali suruh tulis.
Terus ada data ini kamu betul itu nggak lupa waktu kamu pindahkan atau apa.
Benar-benar semua yang ini kita coba tanyakan kembali.
Karena kita lebih menilai apa yang ada dari tampilan dengan apa yang ada di pikiran dan di.
Perasaan untuk bisa menilai betul situasi kejiwaan terperiksa.
Dan terakhir dilakukan pemeriksaan tes neurokognitif kembali, itu juga untuk verifikasi.
Bahwa validitas suatu alat biasanya kita nggak pakai cuma satu alat.
Karena tadi setiap alat punya kelebihan dan kekurangan masing-masing alat.
Itu yang kita akan lihat kalau dua alat ini mengatakan hal yang sama, tentunya itu akan lebih confirm dibandingkan lain.
Nah, pada tes.
Neurokognitif maupun tes-tes lain memang terlihat bahwa Jessica sangat kuat.
Dari hasil tes psikologisnya itu secara statistik dia bagus untuk situasi-situasi yang sifatnya tenang, stabil.
Tapi untuk situasi yang harus berpacu sama waktu, misalnya ngitung ke atas atau apa.
Langsung kelihatan emosi bisa berpengaruh terhadap kondisinya seperti itu.
Mungkin tadi sudah dijelaskan.
Tapi ada beberapa poin yang saya lihat penting.
Terutama pada tanggal 12.
Itu tadi saya catat bahwa pemeriksaan tanggal 12 itu tadi dijelaskan bahwa terperiksa atau terdakwa ini sangat tenang.
Tidak ada halusinasi.
Tidak ada gangguan proses pikir.
Kemudian tanggal 13 itu kondisi intelektualnya sangat baik.
Pola pikir Jessica juga sangat baik.
Sama seperti pemeriksaan tadi tanggal 15.
Ya, kurang lebih seperti itu.
Juga tadi ditanya rekan saya tadi bahwa kapasitas terdakwa ini cukup tahu dan paham akan jawaban-jawaban yang dia sampaikan.
Kita nggak bisa bicara seperti itu.
Kemungkinan justru kalau kami menilainya dia mampu memahami informasi yang dia terima, mengolah dan memberikan jawaban sesuai dengan stimulus yang kita berikan.
Seperti itu saja penilaian kami.
Dia akan tahu jawaban-jawaban yang akan diberikan, cukup tahu.
Dia tidak ada gangguan.
Nggak ada apa ya distorsi proses pikir atau gangguan daya nilai.